Nanti Mbak, kalau di Malang, nanti Mbak Puri, nah, saya ajak ke tempat makan yang enak topol.
Mantep dobol. Masakannya itu, Mbak, masakan tradisional. Tempatnya itu belum lama.
Presiden kita ini juga pernah makan di situ loh, Mbak.
Ini adalah bentuk pelayanan Mas Darto.
Untuk Mbak Puri.
Semua telah aku siapkan spesial untuk Mbak Puri.
Ada yang kurang? Katakan sejujurnya. Apalagi yang kau inginkan?
Kenapa toh, Mbak? Kok wajahnya pucet gitu?
Habis mimpi buruk toh, Mbak?
Atau mimpi lihat setan?
Bercanda, Mbak, bercanda.
Hai Sobat Puri, kembali lagi di YouTube channel gue.

Sekarang Puri lagi ada di Malang dan sekarang lagi ada di Tol Pandaan.
Nah, tol ini tuh baru banget diresmiin tahun
Nah, ini kita lagi di
Maklum, Mbak Puri ini baru ke sini.
Nah, ini saya antarkan.
Bener kan, Mbak?
Oh, saya dulu pernah.
Jadi pembawa acaranya.
Gimana kalau Mbak Puri pindah depan saja, ya?
Syutingnya biar enak.
Kelihatan dari depan nanti ya.
Ya udah boleh deh Mas, berhenti dulu di depan ya.
Sekarang Puri lagi ada di Tol Pandaan di Malang.
Kali ini Puri mau tanya-tanya soal Tol Pandaan sama Mas Dart.
Karena dia itu sering banget bolak-balik.
Gimana sih dengan adanya Tol Pandaan ini?
Jadi tol ini beroperasi tahun 2009.
Panjangnya sekitar 38 km.
Yang menghubungkan antara kota Pandaan.
Kabupaten Malang sampai ke Malang.
Terus Mas, yang Mas rasain nih.
Dengan adanya tol Pandaan ini apa?
Ya jelas senang sekali dong.
Nah, saya juga berharap loh, Mbak.
Banyak wisatawan-wisatawan yang datang ke sini juga.
Tentunya juga ini.
Banyak yang pesen rental mobil saya.
Cukup sekian laporan pandangan mata.
Dari Puri dan juga Master dari Tol Pandaan.
Jangan lupa ikutin terus ya.
Mbak Puri sudah lapar belum?
Wah, kebetulan sekali.
Nanti kita ke Sriwijaya Kuliner Center.
Wah, apa itu, Mas?
Tempat makan yang dulu pernah.
Pak Presiden itu loh yang makan di situ.
Iya, kalau perlu kita nanti ke tempat duduk.
Yang pernah diduduki Bapak Presiden.
Wah, apa aja tuh Mas makanannya?
Oh, banyak. Ada pecel, rawon, tempe goreng, ayam bakar, iwak klothok, banyak pokoknya, Mbak.
Semua ada spesial untuk Puri.
Katakan sejujurnya, Puri.
Apa yang sebenarnya kamu butuhkan?